Sepertinya kiamat sudah semakin dan semakin dekat.
Seperti yang kita ketahui bahwa.
Keadaan di Kutub Timur sudah mulai cair esnya.
Tapi mohon maaf, Saudara Terang.
Es di kutub barat itulah yang sudah menjadi batu.
Tidak, tidak, saudaraku.
Justru yang paling mengkhawatirkan itu.
Keadaan di Kutub Tenggara.
Karena di sana pasir sudah.
Kamu ini bumbunya sudah siap?
Masih sama semuanya.
4.000. Makasih, Bu.
Ini kotak makan buat kamu sama ibu kamu di rumah.
Kata ibu saya nggak boleh minta-minta, Bu.
Loh, kamu kan gak minta-minta.
Ini bonus dari ibu.
Karena kamu sudah jadi pelanggan setia Ibu.
Terima kasih ya, Bu.
Ibu udah pantas tuh punya cucu.
Bilang sama anaknya biar cepet cepet punya cucu.
Nggak punya anak, maaf ya, Bu.
Dengan keluarga Padamara.
Kami sudah berusaha dengan semaksimal mungkin.
Saya permisi dulu.
Paruk, Paruk. Tuh bocah ya.
Gedek banget.
Siapa yang dihukum, siapa juga yang suruh ngeberesin.
Iya.
Elah, Poi. Kayak lu kagak kenal aja sama si Paruk.
Kalau bukan di pesantren, tuh bocah udah gue gulung.
Gua mau ngasih lu tuh lu pada ya.
Semalam gue nemu ini nih.
Lu emang apa?
biasa kamu p geneticist
Udah tenang, tenang.
Kenapa dia sampai lepas?
Allahu Akbar. Yayang, yayang, yayang.
Kangen kalau dia sama kamu.
Pokoknya nggak bisa lepas.
Sepertinya kiamat sudah semakin dan semakin dekat.
Seperti yang kita ketahui.
Keadaan di Kutub Timur.
Sudah mulai cair esnya.
Tapi mohon maaf, Saudara Terang.
Es di kutub barat itulah.
Yang sudah menjadi batu.
Tidak, tidak, saudaraku.
Justru yang paling mengkhawatirkan itu.
Keadaan di Kutub Tenggara.
Pasir sudah mulai mengering.
Anda tidak tahu apa-apa tentang hal ini.
Memang di mana-mana bencana.
Sudah mulai datang.
Saya kemarin itu.
Ditangkap oleh ahli neraka.
Tapi saya melarikan diri.
Karena apa? Karena tugas-tugas kita belum selesai.
Siap, Tuan Wali.
Kami siap untuk melaksanakan tugas yang mulia ini.
Kader-kader terbaik saya.
Apakah di antara kita berdua
Ada kader-kader lain.
Ya, kalian berdua adalah
Kader-kader saya semuanya.
Terima kasih Tuan Wali.
Kami sangat tersanjung mendengar itu.
Terima kasih, Tuan Wali.
Kita teruskan perjuangan.
Dengan yel-yel berjuang.
Mamae, mau taruh di mana lagi nih?
Bisa, bisa, bentar. Pelan-pelan.
Aduh mamae, bagimana.
Beta mau lihat jalan, mama e, malah beta yang tabrak.
Eh, lu jalan ke depan bisa kelihatan ya.
Iya, ganjel. Emang lu mau bolak-balik?
Aduh mama eh. Udah pegang begini.
Gini hari masih aja pada berantem.
Waduh, waduh, ini jangan-jangan.
Udah mendingan lu jalan.
Udah, jalan, jalan, jalan.
Capek banget sih ngeliatnya. Emang.
Coba kalau dia nggak pakai marahan sama Katro.
Kan ada temen yang meganginnya.
Repot aja dah.
Udah Bu, ah, kita masuk aja dah. Yuk.
Ike, udah Ustadz indak tahu.
Pangkal seluruh penyakit.
Ada di ibu jari kaki.
Antum bisa mengarang indah.
Fiji tidak berasa.
Aneh pijit segini kencang.
Masih kurang kenceng, Bang Ustadz.
Ah, ini baru kena.
Udah ustadz harus sering olahraga.
Tugas anak itu berat.
Tidak seperti antum.
Membuat kepala jadi paniang yo.
Faang lagi sudah datang sama sohib-sohibnya.
Tambah puyeng tuh, Bang Ustadz.
Ah, itu antum faham.
Kalau antum puyeng.
Kenapa minta pijitin tangan?
Karena dari tangan.
Larinya ke kepala.
Oh, begitu ya, Bang Ustadz.
Yang lain lagi belum selesai.
Datang dari Mesir.
Ujian Bang Ustadz.
Berat banget ya Bang Ustadz ya.
Nah, itu ente fihim gabuk.
Emangnya ke puncak gunung naik-naik.
Pijit kencang ala semut.
Antum mijitnya bagaimana sih?
Tidur semalaman? Hmm? Kenapa? Neneng teh galau teh, bingung harus milih siapa.
Taruh, taruh. Milih siapa dan untuk jadi apa nih?
Jadi calon suami atuh teh.
Neneng teh bingung harus milih Bang Apoy.
Aa dokter atau Ustadz Zainal?
Lo tuh maruk banget ya, Neng ya.
Kenapa nggak sekalian aja nih Faruk tuh?
Kenapa nggak sekalian?
Nggak mau ih, Bang Faruk mah suaranya teh berisik teh.
Kayak itu teh dangdut yang didorong geuning.
Ini anak ada-ada aja ya. Maruk tapi milih-milih gitu.
Ke mana dia pergi, kenapa ada wali sinar ya?